Informasi pilihan berikutnya, Saudara, juru parkir tewas ditembak.
Terduga pelaku penembakan yang menewaskan seorang juru parkir.
Di area parkir tempat hiburan malam di Banyumas, Jawa Tengah.
Insiden penembakan terjadi setelah terduga pelaku ini.
Tak bisa menunjukkan tiket parkirnya saat ditanya oleh korban.
Sebuah tempat penginapan di wilayah Kecamatan Purwokerto Utara, Banyumas, Jawa Tengah ini.
Mendadak ramai oleh petugas kepolisian pada Sabtu siang.
Para polisi ini tengah menggerebek lokasi persembunyian.
Terduga pelaku penembakan juru parkir yang terjadi di tempat hiburan malam.
Di Kompleks Hotel Braga Sokaraja, Banyumas, Jawa Tengah.
Upaya penangkapan ini melibatkan tim gabungan Satuan Reserse Kriminal Polresta Banyumas,
Bersama dengan tim dari Brimob Polda Jawa Tengah.
Pasalnya, terduga pelaku diduga masih memiliki senjata api.
Polisi pun melakukan olah tempat kejadian perkara di lokasi penangkapan.
Wanitanya yang tinggal di sini. Insiden penembakan juru parkir.
Di tempat hiburan malam di Kompleks Hotel Braga Sokaraja.
Diduga penembakan bermula dari pelaku yang kesal.
Usai terlibat cekcok dengan beberapa juru parkir.
Terduga pelaku lantas melepaskan tembakan ke arah juru parkir.
Tidak bisa menunjukkan karcis parkingnya lebih tepatnya.
Terus diminta dia marah gitu.
Iya, seperti diminta langsung marah.
Korban tewas setelah mengalami luka tembak di bagian dada. Bayu Sasongko.